Informasi berikutnya, hingga Desember 2022 tingkat kepatuhan masyarakat dalam membayar pajak kendaraan disebut hanya 56,24%.
Artinya ada sekitar 44,76% masyarakat yang belum mendaftar ulang kendaraannya dengan potensi penerimaan pajak lebih dari 120 triliun rupiah.
Data itu disampaikan dalam diskusi bersama antara Jasa Raharja dan Korps Lalu Lintas Polri pada Jumat sore.
Jumlah masyarakat taat pajak kendaraan diklaim mengalami kenaikan sejak beberapa bulan lalu.
Pemerintah daerah memberikan relaksasi penghapusan denda pajak hingga menggratiskan biaya BBNKB atas kepemilikan kedua.
Jasa Raharja dan Korlantas Polri disebut akan bekerja sama dalam meningkatkan kepatuhan masyarakat dalam bayar pajak kendaraan.
Kita tahu bahwa Pulau Jawa ini adalah paling padat penduduk dan jumlah kendaraan.
Jadi seluruh Pulau Jawa, Dirlantas, Kepala Bapak.
Hal yang penting yang kita bahas juga adalah sosialisasi kepada masyarakat.
Jadi masyarakat akan tahu apa yang harus dilakukan, ya, dan ini adalah upaya untuk meningkatkan kepatuhan masyarakat, terutama untuk pembayaran pajak kendaraan bermotor.
Kita berharap masing-masing anggota masyarakat yang memegang kendaraan, yaitu sesuai atas namanya.
Saya kira seperti itu. Ini yang dimaksud dengan kepatuhan yang disampaikan oleh Bapak Dirjen tadi.
Ini memudahkan kita nanti di lapangan tentunya pada saat nanti ada penegakan hukum.
Kemudian pada saat ada laporan-laporan kendaraan-kendaraan yang mungkin dilaporkan hilang atau mungkin dalam kapasitas kecelakaan lalu lintas yang terjadi.
Ini data ini penting untuk memudahkan pelayanan masyarakat untuk bisa dapat segera lebih cepat.